Wakil Presiden Jusuf Kalla menyebut persoalan kelanjutan reklamasi Teluk Jakarta kini berada di tangan pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Hal ini disampaikan oleh Wakil Presiden saat berdialog dengan para pemimpin redaksi media massa dan pengusaha dalam acara breakfast meeting yang digelar Persatuan Wartawan Indonesia.
Meski begitu, menurut Jusuf Kalla sebaiknya pulau yang terlanjur dibangun saat ini tetap dilanjutkan pembangunannya, tetapi dimanfaatkan untuk masyarakat.
Sebab jika dibongkar akan memakan biaya yang justru jauh lebih besar.
Wakil Presiden Jusuf Kalla juga menegaskan perihal reklamasi Teluk Jakarta, pemerintah pusat hanya mengarahkan secara umum.
Lantaran pemerintah daerah telah diberi kewenangan melalui otonomi daerah.
Kita serahkan kembali ini masalah ke Gubernur DKI.
Karena dalam undang-undangnya pulau atau pantai.
Pulau itu berada di bawah kewenangan pemerintah daerah. Gitu.
Tapi dengan satu catatan bahwa tidak mungkin kita membongkar apa yang sudah ada.
Jadi solusinya itu nanti DKI nanti harus berikan solusi.
Memang polemik proyek reklamasi Teluk Jakarta ini terus bergulir.
Mantan Ketua Tim Sinkronisasi Anies Sandi Sudirman Said mengimbau agar pemerintah mencari solusi permanen atas pulau yang sudah dibangun dengan tidak melanggar hukum.
Dalam seminar Stop Reklamasi Teluk Jakarta yang digelar di gedung DPR RI, Sudirman Said meminta pemerintah mencari manfaat yang tidak bertentangan hukum atas pulau yang dibangun.
Sudirman juga meminta pemerintah melindungi investor dengan tidak melawan hukum.
Menurut Sudirman, pernyataan Wakil Presiden Jusuf Kalla agar reklamasi pulau yang terlanjur dibangun dilanjutkan.
Sudah sesuai dengan prinsip Anies Baswedan dan Sandiaga Uno.
Pasalnya Pulau C dan D yang terlanjur dibangun tidak mungkin dibongkar.
masih kita cek tuh undang undang dua puluh enam mengatakan apa undang undang dua puluh tujuh mengatakan apa aturan pelaksanaan mengatakan apa
Pelaksanaan, jadi bukan dijadikan sarana komersial gitu. Bagaimana pemanfaatannya? Pemanfaatannya adalah harus sesuai dengan undang-undang yang berlaku. Nah, mesti kita cek tuh, Undang-Undang 26 mengatakan apa, Undang-Undang 27 mengatakan apa, aturan pelaksananya mengatakan apa. Pemanfaatan pulau-pulau kecil tuh bagaimana itu harus dicek. Jadi
Ya, mantan Ketua MPR sekaligus politikus senior Partai Amanat Nasional Amien Rais bersikukuh menolak proyek reklamasi Teluk Jakarta.
Amin bahkan akan membentuk tim kajian untuk bertemu Presiden Joko Widodo menyampaikan penolakan proyek reklamasi Teluk Jakarta.
Sebelumnya pemerintah pusat melalui Menko Maritim Luhut Binsar Panjaitan telah memutuskan untuk tetap melanjutkan proyek reklamasi.
Komentar keras kembali dilontarkan Ketua Dewan Kehormatan PAN Amien Rais soal reklamasi.
Amin menilai dari segi teknis, lingkungan, hukum, dan kemanusiaan, pemerintah seharusnya menghentikan proyek reklamasi.
Menurutnya, proyek reklamasi hanya menguntungkan pengusaha Tiongkok dan memuluskan kepentingan Tiongkok dalam proyek ekonominya di Indonesia.
Bagaimana reklamasi telah menjadi semacam apa dengan penggusuran ribuan nelayan itu dan lain-lain, itu merupakan katakanlah kejahatan terhadap kemanusiaan.
Karena itu reklamasi harus dihentikan.
Nah, jadi saya sudah ilmu yakin, ya, hakul yakin, yakinul yakin, ya, bahwa 17 pulau palsu itu nanti memang dipersembahkan untuk kepentingan Cina. Ya.
Sebelumnya dalam wawancara khusus dengan CNN Indonesia, Menko Maritim Luhut Panjaitan menantang pihak yang menantang reklamasi untuk duduk dan berdialog dengan data yang akurat.
Luhut pun membantah langkah pemerintah pusat melanjutkan reklamasi.
Untuk memuluskan kepentingan Tiongkok.
Reklamasi begitu ngotot Pak Luhut hanya karena ada kepentingan Tiongkok di situ.
Ngarang aja itu.
Itu kan mulai dari zaman Pak Harto.
Terus zamannya SBY.
Sampai zaman SBY.
Ya, terus kemudian Pak Jokowi jadi gubernur, dieksekusi itu.
Yang salah di mana?
Lah kalau kamu sekarang udah eksekusi itu sesuai dengan garis apa benang merahnya.
Lantas kamu orang udah investasi.
Lantas kau batalin karena bilang isu yang nggak jelas.
Negara apa ini nanti?
Datang duduk sini.
Nggak usah marah-marah.
Datamu bawa, kita duduk.
Kami kan nggak bego.
Gila itu orang yang pikirannya gitu.
Kami lihat semua aturan.
Ada studinya dilakukan zamannya Pak Harto, di zaman SBY, dilakukan sekarang.
Jadi yang salah di mana?
Yang kita tangkap gubernur terpilih agak resisten.
Ya kalau dia resisten, dia lihat aja.
Silakan aja dia tunjukkan resistensinya di mana.
Saya nggak ada urusan.
Tapi jangan bilang-bilang terima macam-macam sama saya.
Saya kejar siapa pun dia.
Kalau mau duduk, duduk lihat.
Jangan.
Jangan aneh-aneh. Ya, siapa pun dia itu.
Amin bersama tim mengatakan akan bertemu Presiden Jokowi menyampaikan data soal proyek reklamasi.
Amin pun enggan menanggapi sikap Luhut yang selama ini konsisten ingin melanjutkan reklamasi.
Tapi supaya kita tidak NATO, no action talks only, ya.
Pak Marlan ini dan teman-teman membuat tim, kita ketemu Jokowi. Ya.
Jokowi adalah jantungnya kekuasaan.
Kalau LBP itu sesungguhnya hanya kepanjangan tangan.
Penyambung lidah Jokowi.
Jadi nggak usah kita dalam Radiambang itu orangnya seperti itu ya toh.
Beberapa waktu lalu, pemerintah pusat melalui Menko Maritim telah mencabut moratorium reklamasi di tiga pulau.
Itu artinya proyek reklamasi bisa kembali dilanjutkan.
Namun polemik muncul karena salah satu isi kampanye politik Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan adalah menolak dilanjutkannya proyek reklamasi.
Budi Adiputro, CNN Indonesia.